Dan kita bergeser ke Tegal, arus kendaraan pemudik yang terus meningkat hingga Sabtu malam menimbulkan kemacetan di kota Tegal, Jawa Tengah.
Kemacetan diakibatkan imbas limpahan arus dari exit tol Brebes Timur dan Pantura Brebes.
Arus mudik dari arah barat Jakarta menuju ke arah timur Semarang terus mengalami peningkatan.
Kendaraan yang melewati jalur Pantura Brebes maupun pintu eksit tol Brebes Timur.
Serta dari jalur alternatif kini justru menumpuk di Kota Tegal.
Kemacetan diperparah dengan sistem buka tutup perempatan lampu merah sepanjang jalur Pantura Kota Tegal.
Titik kemacetan terjadi di Jalan Yos Sudarso.
Kemacetan juga terjadi dari arah Semarang menuju ke arah Jakarta akibat antrean kendaraan yang akan masuk ke tol Brebes Timur.